Menjelang Natal dan Tahun Baru, Kementerian Perdagangan mengadakan rapat koordinasi nasional.
Stabilisasi harga dan ketersediaan barang kebutuhan pokok.
Menurut Menteri Perdagangan, stok barang kebutuhan pokok aman.
Meski ada beberapa komoditas yang mengalami kenaikan harga. Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi memimpin jalannya rapat Koordinasi Nasional Stabilisasi Harga.
Dalam Negeri dan 34 kepala dinas provinsi terkait yang ikut dalam rapat secara online.
Untuk memastikan kecukupan stok dan harga yang terjangkau,
Barang kebutuhan pokok menghadapi Natal dan Tahun Baru.
Muhammad Lutfi memastikan stok bahan kebutuhan pokok aman.
Hingga rata-rata lebih dari 1,5 bulan ke depan.
Meskipun ada beberapa bahan kebutuhan pokok yang harganya mengalami kenaikan.
Salah satunya yaitu harga minyak goreng yang dipengaruhi kenaikan harga minyak sawit mentah atau CPO.
Kementerian Perdagangan melewati Dirjen Perdagangan Dalam Negeri.
Sudah menghimbau kepada asosiasi daripada penghasil atau asosiasi industri.
Produsen minyak goreng untuk memberikan harga-harga yang khusus.
Jadi mereka sudah setuju dengan Aprindo untuk mendistribusikan.
Juta liter minyak goreng kemasan sederhana dengan harga Rp14.000.
Tapi penjualannya terbatas, hanya boleh satu kemasan perharinya untuk per orangnya.
Jadi itu akan disebarkan di berapa ribu? Di 45 ribu gerai di seluruh Indonesia sampai akhir tahun ini, 11 juta liter.
Jadi ini jumlah yang signifikan untuk membantu daripada kenaikan harga CPO yang memang tinggi.
Menurut Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Oke Nurwan,
Komoditas lain yang mengalami kenaikan harga.
Hal ini tidak lepas dari siklus cuaca yang saat ini memasuki musim hujan.
Namun, koordinasi tiap daerah terus dilakukan agar harga dan stok cabai aman.
Karena musim hujan, juga pemasok nasional itu kan Banyuwangi.
Sudah mulai akhir panennya, mulai agak merangkak naik.
Walaupun angkanya masih oke, tapi udah mulai akhir.
Nah, itu kan harus diantisipasi.
Sehingga tadi kita diskusi, misalnya Sulawesi Selatan sebagai pemasok cabai juga.
Terbesar kedua setelah Banyuwangi.
Kalau Banyuwangi kan 36% kebutuhan nasional dari Banyuwangi.
Sulawesi Selatan gimana nih posisinya.
Jadi nanti saling menginformasikan nih.
Ya, pedagangnya siapa, kekurangannya di mana.
Terutama karena ini masalahnya Natal dan Tahun Baru.
Daerah-daerah yang akan merayakan Natal dan Tahun Baru.
Selain minyak goreng dan cabai, telur ayam ras yang sebelumnya sempat mengalami penurunan
Kini mengalami kenaikan harga menjadi Rp24.000 per kilogram.